Kita ke informasi lain, meningkatnya kebutuhan jaringan internet terus meningkat, terlebih di era digital seperti saat ini.
Namun tidak semua lapisan masyarakat dapat merasakan kemajuan teknologi dari manfaat internet tersebut.
Untuk membantu memenuhi kebutuhan masyarakat khususnya dalam dunia pendidikan, PT Mora Telematika Indonesia membagikan internet gratis kepada masyarakat kurang mampu di kawasan Menteng Atas, Setiabudi, Jakarta Selatan.
PT Mora Telematika Indonesia Terbuka, sebuah perusahaan yang bergerak dalam bidang jasa infrastruktur telekomunikasi di Indonesia, Moratelindo, melalui Corporate Social Responsibility CSR, membagikan internet oksigen gratis kepada masyarakat.
Salah satunya tempat pendidikan swadaya masyarakat Joy School yang berada di tengah permukiman padat penduduk di kawasan Menteng Atas, Setiabudi, Jakarta Selatan, Kamis siang.
Hekal S. Yahya selaku Vice President Human Resource General Affairs Moratelindo mengatakan, internet gratis ini merupakan program dari CSR Moratelindo dalam memenuhi kebutuhan dan menjangkau masyarakat, khususnya dalam dunia pendidikan.
Selain internet, Moratelindo juga memberikan bantuan berupa 4 unit laptop dan tas sekolah guna meningkatkan fasilitas pendidikan kepada masyarakat, khususnya bagi yang kurang mampu.
Jadi kegiatan kita hari ini, kita dari PT Mora Telematika Indonesia Tbk.
Ada program Corporate Social Responsibility, program CSR kami ini salah satunya adalah untuk menjangkau jaringan-jaringan internet kami ke seluruh masyarakat.
Jadi salah satunya adalah program ini, terutama di Bilik Pintar ini yang sudah hampir berjalan 1-2 bulan ini.
Tujuannya adalah untuk memberikan juga kontribusi kami dari sisi edukasi juga, dari sisi telekomunikasi.
Intinya jaringan kita juga dapat.
Digunakan sebagai inilah apa, membuka jendela kepada masyarakat sekitar bahwa kita juga ada di masyarakat.
Teguh Suprobo, pendiri Kuikul tempat pendidikan gratis ini mengatakan dengan adanya program internet gratis ini diharapkan dapat membangun peradaban baru di masyarakat.
Kalau manfaat internet kekinian, ya artinya manfaat kini dan ke depan, artinya apa?
Kalau bijak menggunakan internet, insya Allah ke depan.
Impian itu terjawab. Demikian.
Apakah akan selalu diawasi penggunaan internet dan untuk usia-usia pelajar di sini?
Jujur saya kontrol berat kaitan ini.
Pengguna internet bijak itu susah.
Maka itu kalau dalam pantauan, kalau dalam terminologi lainnya, pengawasan insya Allah perlahan tapi pasti akan merubah diri.
Membangun peradaban itu susah, apalagi norma yang dibangun adalah kaitan anak-anak.
Tapi insya Allah.
Kami berusaha untuk yang terbaik, apalagi oksigen mendukung mutlak.
Program layanan internet gratis untuk masyarakat ini akan terus dilakukan di beberapa daerah yang ada di Indonesia.